Sepertinya aku harus pulang.
Aku butuh istirahat.
Aku minta tolong supir kita anterin kamu pulang ya.
Muka kamu kelihatan pucat sekali.
Gak usah, Tante.
Biar papa yang antar.
Kamu sakit-sakit sudah menyempatkan diri datang ke sini.
Anggap saja ini sebagai ucapan terima kasih.
Karena kamu pernah. Saat ini sudah habis air mataku.
Aku tidak bisa membiarkan semua ini.
Sudah saatnya aku harus bertindak. Sepertinya aku harus pulang. Aku butuh istirahat. Oh ya udah, aku.
Minta tolong supir kita anterin kamu pulang ya. Iya Reza, muka kamu kelihatan pucat sekali. Nggak usah, Tante. Makasih. Biar Papa yang antar.
Menyempatkan diri datang ke sini.
Dan sudah datang ke acara kami.
Gak usah pakai nggak enak-nggak enakan segala.
Om tunggu di mobil ya.
Ya udah tante, kalau nggak ngerepotin.
Saya permisi dulu ya.
Cepat sembuh ya.
Ada apa ini?
Kenapa Dharma tiba-tiba mau antar Raju ya?
Sepertinya ada yang aneh.
Saya asli Semarang.
Tapi tampang kamu kayak dari India ya.
Saya memang ada keturunan Indianya.
Sejak kapan kamu satu kampus sama Erin?
Baru satu tahun.
Saya mahasiswa pindahan.
Aku udah gak punya racun.
Kalau saja racunku masih ada.
Dia pasti sudah mati sekarang.
Boleh Om lihat?
Ketinggalan di rumah.
Asal jangan bunga mahena yang ketinggalan.
aku kasih hemat kok ya
kau isfri lu kan
emang itu perpintah yang ada di bedroom
Jangan pura-pura nggak tahu ya.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri.
Kalau bunga mahena ini jatuh dari kantong baju kamu.
Siapa yang nyuruh kamu?
Siapa siluman ular itu?
Saya tahu kamu bukan siluman ular.
Sebab kalau kamu siluman ular,
Kamu pasti gak akan bisa masuk rumahku.
Siapa yang nyuruh kamu?
Dan siapa siluman ular itu?
Saya benar-benar nggak ngerti.
Apa yang Om bicarakan?
Saya akan buat kamu mengerti.
Siapa yang nyuruh kamu?
Tahu nggak?
Siluman ular itu udah buat aku dan keluargaku.
Lebih baik aku berubah menjadi ular untuk melarikan diri.
Ternyata dia siluman ularnya.
Kenapa dia bisa lolos dari perlindungan itu?
Aku harus membunuhnya.